Kamu. Ayo, Pak. Tahan, Bu, tahan, Bu. Turun, Bu. Jangan, Bu. Turun, Bu.
Anda turun, Bu. Kami semua di sini mau menyelamatkan.
Saya minta kalian pergi dari sini. Kalau nggak, saya akan loncat. Saya akan benar-benar loncat dari sini. Jangan, Mbak Dia, jangan. Jangan, Bu, jangan, Bu. Jangan, Bu. Jangan, jangan, Bu. Bu Badia. Kami akan proses Ibu secara baik-baik.
Benar, Bu. Benar. Ayo Bu, silakan turun, Bu. Saya akan turun kalau saya ketemu.
Kantor polisi. Sebaiknya ibu sekarang ikut.
Kantor polisi. Mari, Bu. Ayo silakan turun.
Dikaruniai seorang anak. Seharusnya.
Sepantasnya hambalah yang bersalah.
Tolong kembalikan anak aku sama aku, Mbak. Anak aku pasti butuh aku. Dia pasti sekarang.
Janji, Mbak. Aku akan memperkarakan semua.
Karena Mbak udah aku anggap seperti saudaraku sendiri.
Maafkan aku, Mak. Aku terpaksa.
Astutik di sini. Kenapa? Kamu nggak suka?
Kamu harusnya belajar menerima kehadiran wanita lain.
Kalau kamu masih ingin hidup dengan Arman.
Harusnya ibu nggak terus-terusan.
Masa Badriah punya anak.
Harusnya ibu mau menerima.
Setiap manusia punya takdir yang berbeda.